Mungkin Anda tidak asing dengan lagu ini.
Selain kerap mengudara di radio dan TV nasional, video ini tercatat sudah lebih dari 67 juta kali disaksikan di laman YouTube.
Dialah Via Vallen yang seketika menjadi fenomena musik dangdut tanah air.
Gayanya sebagai diva dangdut yang kasual dan bagaimana ia menyulap lagu pop menjadi dangdut koplo menjadi daya tarik gadis berusia 26 tahun tersebut.
Beberapa lagu yang populer di tanah air bahkan mancanegara, ia coba nyanyikan ulang.
Tak tanggung, jutaan penonton bisa ia sedot perhatiannya di YouTube dari hasil menyanyikan ulang lagu atau biasa disebut mengcover.
Meski kini fenomena cover lagu tengah diberi peringatan semenjak Is, vokalis grup band Payung Teduh, mengunggah video peringatan atas brutalnya aksi cover lagu Akad.
Melihat betapa brutalnya aktivitas.
Digital terhadap lagu Akad. Kayak di YouTube juga udah banyak banget.
Ada yang udah produksi, udah rekaman, udah jualan di Spotify, di iTunes, tanpa seizin kami.
Lalu perform di TV tanpa izin kami.
Nggak apa-apa masalahnya, cuman izin aja.
Namun ketika udah lebih jauh, ya mohon maaf kami harus bersikap.
Jadi ya biar kita tertibin aja sih.
Bagi yang udah kadung berproduksi, tungguin kami, kami samperin.
Dari matamu, matamu ku mulai jatuh cinta.
Hal ini lantas menimbulkan pertanyaan perihal aturan hak cipta dalam aktivitas cover lagu di dunia maya.
Beberapa musisi lantas menjadi sorotan, termasuk Via Vallen.
Aku ingin engkau pergi.
Namun nyatanya kini Via dapat bersaing di belantika musik tanah air dengan lagu-lagu miliknya sendiri.
Hal tersebut terbukti dengan lahirnya Vianisti.
dan di sini fia valen mengambil video yang menarik dari fans fia valen
Kali ini Via mau bikin video bongkar kado dari siapa aja.
Dari fans, dari Vianisty, pokoknya dari semuanya.
Gue bakal bongkar.
Jadi ini karena permintaan teman-teman Vianisti yang ada di Via Vallen Official YouTube.
Tak bisa dipungkiri bahwa Via Vallen memberi warna baru di belantika dangdut Indonesia.
Dan menjadi fenomena tersendiri di situs video YouTube.
Selingkuh.
Ya.
Meniti karir sejak 2 SMP, kini pedangdut bernama asli Via Maulidia Octavia naik daun.
Lalu apa alasan Fia masuk ke dunia hiburan dengan citra penyanyi koplo tanpa goyangan dangdut berlebihan ini?
Saat ini Via Vallen sudah bergabung bersama kami.
Memang sekarang dia sudah ada di Surabaya, Jawa Timur.
Wah, terima kasih ya.
Sudah gabung di Good Morning nih di tengah-tengah show.
Lydia, hari ini di Surabaya ada show apa?
Hari ini di Surabaya sih ada, kebetulan lagi ada GR untuk ulang tahun salah satu stasiun TV gitu.
Tapi malamnya Via ada off air di Semarang lagi.
Fia, ini kan sekarang Fia ini menjadi apa ya fenomena di YouTube nih.
Dengan wah viewersnya berapa puluh.
Itu hebat banget.
Awalnya gimana nih Via sampai masuk ke YouTube dan mengcover banyak lagu dan akhirnya malah jadi hits?
Awalnya kalau soal cover mengcover sih sebenarnya karena ini sih.
Karena keterbatasan lagu yang dipakai waktu di panggung sih awalnya.
Jadi kayak penggemar fansnya Via atau Vianis itu sering request lagu ke Via.
Tapi Via hampir nggak bisa bawain di setiap off air gitu.
Akhirnya jalan satu-satunya kayaknya yang lebih aman nih lewat cover nih.
Jadi mereka yang request lagu apa ke Via, Via bisa bawain.
Yang penting mereka bisa lihat meskipun lewat YouTube kayak gitu.
Tapi ya sejak saat itu nih Fia, sampai akhirnya Fia mendapatkan penghargaan sebagai pedangdut wanita terpopuler.
Ini gimana akhirnya Fia memilih dangdut koplo?
Dangdut koplo aja deh yang Via pilih sebagai genre yang akhirnya karirnya pun melejit karena itu.
Ya karena emang dari awal sih Via jalannya emang dari dangdut koplo sih.
Jadi Fie berangkatnya emang dari musik dangdut koplo gitu.
Jadi masa iya udah nyampe di sana, udah nyampe, ibaratnya udah nyampe di tempat, Fia mau pindah atau banting setir dari musik koplo ke musik yang lain kan.
Itu kayaknya jahat banget ya.
Jadi Fia tetap konsisten di jalur musik yang sebelumnya kayak gitu aja.
Navia ini kan warna baru ya dengan mengaransemen lagu lagu yang sedang ngepop gitu ya di cover masuk ke YouTube dan kemudian menjadi viral begitu.
Nah, kalau Fia sendiri sudah sempat belum misalnya bertemu dengan penyanyi asli dari lagu tersebut dan ngobrol-ngobrol, lalu responnya seperti apa kalau sudah ada yang bertemu?
Kalau sempat untuk ketemu ngobrol.
Secara langsung untuk membahas lagu yang di cover sih belum.
Tapi kalau nggak sengaja pas ketemu tuh pernah sih.
Jadi mereka tuh yang, "Hey, kamu yang itu ya, yang ngedangdutin lagu ini ya?"
Ah, keren kamu. Mereka kebanyakan kayak gitu.
Jadi malah positif ya responnya?
Malah positif, mereka malah seneng karena imbasnya kan gini, kita apa ya, saling membutuhkan.
Jadi misal Via nge-cover lagu itu yang apa ya, yang.
Kelas orang-orang dangdut itu misalnya nggak ngerti lagu-lagu pop itu, tapi karena Via bawain mau nggak mau akhirnya nambah masa gitu loh.
Jadi yang tadinya masanya mereka tuh cuman di kalangan orang pop, akhirnya meluas ke kalangan dangdut kayak gitu sih.
Jadi lebih mengenal apa ya, lebih ngenalin ke skala yang lebih luas lagi kayak gitu.
Termasuk juga ini jadi alasan Fia kenapa pilih dangdutnya tanpa goyangan yang berlebihan, atau tampilannya pun ada yang bilang, ini kok tampilan Fia kayak tampilan pergi ke mall ya.
Kalau itu sih emang apa ya, Fia ngerasa nyaman aja pakai fashion yang kayak gitu.
Terus dari dulu emang Fia pakai fashionnya emang udah kayak gitu.
Jadi kalau kadang-kadang juga pakai gaun sih, gaun glamour gitu, tapi tergantung acara.
Cuma keseringan kalau yang nggak menuntut Via untuk pakai gaun-gaun kayak gitu, Via pakai bajunya pasti casual.
Udah bawaan dari awalnya udah berangkatnya ke ibu kota kayak gitu.
Jadi ya tetap kayak gitu.
Jadi semua ya konsistensi akhirnya bikin Via Vallen justru berbeda dibandingkan pedangdut yang lain gitu ya sih, Prap ya?
Nah, ini pasti hidup Fia sekarang berubah total ya setelah kemudian menjadi terkenal di mana-mana.
Nanti kita bicara lagi lebih lanjut ya, Fia ya.
Kita harus jeda dulu. Kami akan kembali pemirsa sesaat lagi.
Wah, langsung ada dangdutnya di sini.
Tapi ya kalau yang namanya musik, instrumen apa pun pasti harus yang sempurna kan, termasuk juga dangdut koplo nih.
Gendangnya, apa pun dan penyanyinya.
Nah, kita sekarang masih melanjutkan perbincangan kita dengan Fia.
Fia sudah kembali dengan Good Morning.
Oke, balik lagi.
Via, tadi saya mau tanya ini tentang bagaimana perubahan apa ya hidup seorang Via Vallen gitu setelah from nobody and then sekarang menjadi orang yang populer ya di YouTube dan juga bahkan mungkin bukan di YouTube juga, Gimana, sekarang sudah banyak orang yang tahu tentang Via Vallen.
Bagaimana hidup berubah untuk seorang Via Vallen?
Kalau untuk berubah sih palingan ini sih lebih ke schedule.
Schedule lebih padat.
Hampir tiap hari kerja kayak gitu.
Waktu untuk di rumah udah nggak sebanyak yang dulu kayak gitu.
Terus makin banyak yang kenal lagi. Oh, itu.
Ada gak tipsnya tuh untuk kita?
Kalau stamina sih untuk jaga itu semua, Via yang penting tidur sih.
Jadi di mana pun itu Via harus nyempetin waktu untuk tidur.
Biarpun cuma 1 jam, 2 jam kayak gitu.
Atau mungkin cuma 30 menit juga harus tetap tidur.
Misal Tia lagi nunggu nih di bandara gitu.
Pasti dia tidur.
Terus suplemen kayak gitu, vitamin itu.
Ini saya juga harus tidur nih kalau gitu nih sekarang.
Oh, jangan juga dong.
Ada Fia di sini loh.
Eh, tapi ngomong-ngomong Via, kalau kita lihat di YouTube ya.
Tadi kita juga sempat nonton tuh.
Ada banyak sekali cover-covernya Via lagu.

Kira-kira di beberapa tahun ke depan.
Misalkan kalau hitung kan Fia sekarang 26.
Di umur 36.
Masih tetap di jalur koplo.
Atau justru mau pindah genre?
10 tahun lagi.
Kalau pindah genre kayaknya enggak.
Tapi maksudnya kalau untuk tetap bakal tetap dangdut koploan atau enggak nih, Via?
Kalau mereka udah ngerasa, ah, udah cukup nih sama Via Vallen.
Ya udah gitu.
Via tergantung mereka aja yang suka sama Via.
Kalau misalnya mereka masih suka karya-karyanya Via.
Via akan tetap berkarya di jalur koplo.
Kalau emang mereka udah ngerasa enough nih, ya udah cukup.
Beberapa teman-teman kita yang juga populer di YouTube ya.
Pada akhirnya juga mulai bikin album sendiri.
Mulai membuat single sendiri begitu.
Nah, kalau Fia sendiri gimana nih rencana ke depannya?
Kalau single sih Via alhamdulillah udah banyak sih.
Terus ini juga dalam waktu dekat, intinya tahun ini sih paling lambat Desember Via rilis album yang kedua gitu.
Oh gitu ya, jadi sebenarnya udah ada juga ya.
Nah, ada rencana nggak nih supaya singlenya itu jauh lebih ngetop daripada lagu covernya?
Gimana caranya tuh Via tuh bisa kayak gitu ya supaya bisa kayak gitu?
Gimana ya? Itu sih, ini sih ya.
Rahasia Allah kayaknya ya, tergantung amal dan perbuatan, udah gitu aja.
Termasuk apa jangan-jangan itu karena namanya ya.
Fia kan namanya jauh nih dibandingkan nama aslinya.
Via Maulidia Octavia, terus sekarang Via Vallen.
Sedikit cerita, apa itu juga jadi salah satu faktor?
Atau itu sudah salah satu cara juga Fia untuk bisa booming akhirnya?
Kalau jadi nggak tahu ya.
Kalau misal nama itu sih udah dari via SMP, udah lama banget dan baru.
Ibaratnya kalau sekarang dibilang booming, berarti udah berapa puluh tahun ya?
10 tahun lebih kayaknya baru ngangkat gitu kan.
Oh, jadi ini bukan nama panggung ya sebetulnya ya, nama yang udah biasa. Emang.
Dulu via apa namanya dipanggil sehari-harinya sama teman-teman?
Emang nama panggung, jadi Via itu kan nyanyinya udah mulai dari SD kelas 5 kan.
Dan pakai nama Via.
Valen itu dari mulai SMP.
Oh, oke, jadi udah dari SMP menggunakan nama Via Vallen.
Karena banyak yang pengen tahu tuh itu sejarahnya seperti apa gitu.
Kenapa bisa tiba-tiba ada Valen di namanya Via?
Ya karena ini Via ngefans sama Evanescence dulu dan albumnya dia yang pertama itu.
Judulnya tuh Fallen, bukan Valen tapi Fallen gitu kan.
Valen kok artinya nggak enak ya buat sebuah nama gitu.
Akhirnya Via plesetin jadi V.
Biar artinya nggak jelek gitu.
Jadi pakai valen.
Iya ya, soalnya sekarang juga apa namanya, lagu Valen itu saya hafal juga tuh.
Dulu saya suka juga sama lagu Valentino itu.
Senang sekali ya kita bisa ngobrol sama Fia ya.
Kalau saya sih ada satu hal yang saya pengen denger tuh duetnya Via sama Prabu.
Saya pengen minta Via nyanyi sedikit lagu Sayang.
Tapi nanti mudah-mudahan kita tersambung kembali.